Siapa yang tak terhibur dengan lagu ini?
Atau yang satu ini.
Tentu Anda kenal dengan penyanyi sekaligus pencipta di balik lagu-lagu bergenre pop ini.
Lahir di Tabalong, Kalimantan Selatan pada 1 November 1937, Titi masih terus berkarya hingga usianya yang jauh dari kata muda.
sejak tahun seribu sembilan ratus tiga puluh tujuh titi puspa menjadi penyanyi yang terkenal di kalimantan selatan

Serta ratusan lagu yang tak terhitung banyaknya telah ia ciptakan.
Dua di antaranya yakni Kupu-Kupu Malam dan Bing bahkan dinobatkan sebagai lagu terbaik sepanjang masa oleh majalah Rolling Stone Indonesia.

Itu sangat tidak dilihat sebelah mata pun. Jadi seperti kotor gitu. Industri musik tanah air di masa awal kemerdekaan memang begitu berbeda.
Lokananta dia tuh door to door. Jadi dia datangin RRI RRI mana, aku kan di Semarang.
Nah, iya, dia datang ke Semarang, itu dia bawa mungkin cuma dua box apa itu alat itu, udah rekaman. Jadi rekamannya nggak di studio.
Pada tahun 1959,
Dari Semarang, Titi hijrah ke Jakarta untuk meraih kesempatan yang lebih besar.
Ya, di ibu kota ia memulai karirnya sebagai penyanyi honorer di Radio Republik Indonesia.
Setahun kemudian, sebuah kabar datang dari Istana Negara.
Titi diminta oleh Presiden Soekarno untuk menjadi penyanyi istana.
Presiden bilang, ini Titiek Puspa ya, cari apa suaranya, coba sekarang nyanyi.
Sudah aku nyanyi terus beliau bilang, aduh suaramu bagus.
Ya udah, mulai sekarang Titiek Puspa jadi penyanyi istana.
Suara merdu Titiek Puspa memang memikat banyak orang.
Namun ia mengaku tak pernah bisa diajarkan bernyanyi dan mengikuti pakem dalam bermusik.
Saya nggak bisa diajarkan nyanyi.
Saya pernah ikut diajari Ibu Sud. Sud.
Karena baru dua kali datang, apaan sih nyanyi kok begitu?
Jadi yang ini ya Bu ya, style sendiri ya. Aku kok orangnya kayak wild wild girl gitu loh. Jadi.
Apa sih mesti begitu-begitu?
Ah, itu sih sama aja baca, aku bilang gitu.
Di antara sekian banyak pelaku industri hiburan, Titiek Puspa memang bisa dibilang jadi yang paling awet bertahan.
tidak hanya mereka yang seusung
Tak hanya mereka yang seusia yang mengenal sosok yang satu ini.
Generasi muda hari ini pun mengenal sosok dan karya-karyanya.
Titiek Puspa dia penyanyi yang handal.
Udah dari kecil sering dengar lagu-lagunya Titiek Puspa.
Legendaris untuk segala hal sih ya, dalam artian di dunia musik juga.
Awet muda banget.
Kayak dia tuh seumuran kakek nenek kita kali ya.
Tapi kayak masih nggak ada kerutan.
Cantik banget.
Nah, tadi kita sudah dengar pendapat anak muda soal Titiek Puspa.
Kira-kira seperti apa ya pendapatnya soal penyanyi-penyanyi muda Indonesia?
Pernah denger nggak ya?
Baru ini dengar.
Baru ini dengar.
Baru sekali dengar. Iya.
Namanya Yura Yunita ya.
Asik gak lagu? Asik. Tutup mata hingga.
Lagu anak zaman now ya.
Tapi aku bisa menikmati.
Bisa enak.
Nah, heran ini di situ.
Bertahannya Titi hingga hari ini di dunia industri hiburan tanah air.
Sepertinya memang muncul dari kemampuannya untuk beradaptasi dan terus mengapresiasi karya-karya baru.
Tahun ini, Titiek Puspa genap berusia 81 tahun.
Pada akhirnya kita harus mengakui Titiek Puspa telah berhasil membuktikan karirnya di industri musik tak hanya bertahan semalam.
Namun bisa juga bertahan hingga puluhan tahun lamanya dan terus membuat kita gembira.
Kau berdansa, kau asik dengan si dia, tancap kiri, terus kanan, asik.
Belum Naik. Oh, belum.
Kinanti Munggareni, Jakarta.